Sudah benar-benar saya sudah mengatakan itu permohonan yang super super cengeng.
Dalam hukum dikenal dengan ajas.
Bahwa tindakan atau perbuatan bisa merupakan pengakuan.
Dua kali 01 dan 02 mengakui keabsahan Gibran.
Dua kali mengakui keabsahan Gibran.
Waktu pendaftaran di KPU mendapatkan nomor.
Ya, malah mereka pesta pora berdiri ya.
Berdiri 01, 02, 03 berdiri.
Tidak ada satupun protes tentang.
Jadi menurut kami sih rada cengeng.
Di negara mana pun di dunia ini.
Ada prinsip hukum yang paling basic.
Dua kali dalam pemberian nomor.
satu dan tiga mengakui keabsahan gibran waktu pendaftaran di kpu
Keabsahan Gibran, yaitu waktu pemberian nomor malam, mereka benar-benar ceria kan.
Ya, curiga dan ada Gibran di situ, sama sekali tidak dikatakan tidak sah.
Kalau Hotman di situ pasti dibilang tidak sah.
Kemudian waktu debat, nggak ada sama sekali.
Sekarang kok KPU dipersalahkan, tidak memenuhi syarat.
Jadi itu udah benar-benar saya sudah mengatakan itu permohonan yang super, super cengeng.
TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming.
Lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.